Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate telah selesai menjalani pemeriksaan oleh Kejaksaan Agung selama sekitar 9 jam.
Ia diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan korupsi pembangunan Base Transceiver Tower atau BTS 4G.
Johnny G. Plate mengungkapkan bahwa ia tidak menghadiri pemanggilan pertama karena saat itu harus mendampingi Presiden Jokowi menghadiri peringatan Hari Pers Nasional di Medan.
Hari ini ya saya memenuhi pemanggilan dari Kejaksaan Agung untuk memberikan keterangan.
Sebagai seorang warga negara Republik Indonesia dan sebagai Menteri Komunikasi Republik Indonesia.
Saya sangat menghormati proses hukum.
Yang sedang berjalan dan dilakukan di Kejaksaan Agung Republik Indonesia terkait dengan permasalahan hukum pembangunan Base Transceiver Station 4G.
Pada Badan Layanan Umum Bakti yang berada di Kominfo sebagai organisasi non-eselon.
Saya telah memberikan keterangan-keterangan.
saya telah memberikan keterangan
Atas pertanyaan-pertanyaan yang disampaikan oleh para penyidik Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Pertanyaan-pertanyaan tersebut saya sampaikan dengan penuh tanggung jawab.
Karena itu memang aturannya.
Secara khusus yang terkait dengan tugas fungsi.
Kewenangan sebagai Menteri Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia.
Namun demikian, apabila Kejaksaan Agung masih membutuhkan keterangan-keterangan.
Maka tentu sebagai warga negara dan sebagai pimpinan kementerian.
Pembantu Presiden di bidang komunikasi dan informatika.
Saya akan tetap menghormatinya dan melaksanakannya dengan baik.
Saya tentu berharap proses ini bisa berlangsung dan berjalan dengan baik.
Dan selesai pada waktunya dengan doa dan harapan agar.
Pembangunan infrastruktur TIK Indonesia.
Pembangunan infrastruktur digital nasional Indonesia.
Untuk kepentingan layanan bagi masyarakat.
Pelayanan bagi pemerintahan.
Baik pemerintahan pusat maupun pemerintahan daerah.
Untuk usaha-usaha dan perekonomian rakyat dan masyarakat.
Dapat terus dan tetap kita lanjutkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.